Lu kira gue nih pengemis-pengemis di jalan yang kayak gini nih?
Minta-minta duit kayak gitu. Ini 10.000.
sepuluh lah sini
Ya ampun, ya udah kalau nggak mau sih nggak apa-apa.
Makanya jadi orang jangan usil.
Ada yang tak pernah.
Sedari dulu.
Aku tak akan mampu.
Membalas setengah saja.
Dari segala yang telah engkau lakukan.
Lumayan juga hari ini.
Ke mana tuh anak larinya ya?
Jangan-jangan ke sono kali ya.
Tadi Bang harus dikejar sama preman.
Kamu gak apa-apa kan?
Ya udah keluar dulu dari situ. Ya.
Kamu jangan lupa sholat ya.
Alhamdulillah beras sekarung.
Mudah-mudahan ibu senang ya Allah.
Bawa apaan tuh kamu?
Dari mana kamu beras sebanyak itu?
Belilah, Bu.
Gak percaya saya kamu beli.
Kamu kan gak punya uang.
Astagfirullahaladzim, Bu, saya beli.
Jatuhkan yang abadi.
gok enak puas
Buat Ibu. Ari beli beras? Iyalah, Bu, biar Ibu nggak bingung lagi setiap hari. Kan Bapak makannya banyak.
Tuh, udah gitu kan dia cuma bisanya marah-marah doang. Uang dari mana? Ya uang dari ngamen lah, Bu.
Ari udah kerjain PR belum? Kerjain dulu kisah. Belum. Ya udah. Ya deh, Bu. Ari masuk dulu ya. Iya, sayang.
Ari, Ari ya Allah, anak sekecil Ari udah tanggung beban berat kayak gitu.
Ya Allah, semoga Ari jadi anak yang berbakti dan soleh.
Lu daripada nyanyi ya, mendingan lu kerja, dapat duit, biar jadi guna lo jadi anak. Hah?
Pak, sebenarnya siapa yang nggak guna? Aku atau Bapak? Bapak yang bisa cuma mabuk-mabukan nyiksa ibu.
Bapak jahat. Udah berani kamu ya? Hah? Hah? Orang ngasem. Ya Allah, Bapak. Hah? Apaan sih, Pak, marah-marah? Lihat tuh anak kamu. Hah?
Pasti kamu yang ngajarin kan? Sabar, Pak. Ari capek ngamen. Kecapean kali dia. Capek-capek.
Dari tadi. Capek. Pak, Ari itu seharian ngamen loh, cari uang buat kita. Kalau
Bukan Ari, siapa lagi yang bantu kita, Pak? Sampai-sampai beras Ari loh yang beli.
Kurang apa sih, Pak? Udah ya, berisik ya. Banyak ngomong.
50, 56. Alhamdulillah ya Allah, lumayan juga dapatnya. Baik banget sih Bang.
Charlie udah mau minjemin gitarnya.
Ri, bagi duit lu dong. Kamu uang, usaha dong. Hah? Lu itu gue sosok.
Ceramain gue deh. Deh, sini, cepetan pakai duit lu.
Oh gitu. Lo nggak mau bagi duitnya? Ya udah sini.
Ntar dulu.
Yaudah sini cepetan.
Lu kira gue nih pengemis-pengemis di jalan yang kayak gini nih minta-minta duit kayak gitu. Ini 10.000 lah sini, kalau bisa 20. Banyak-banyak amat. Ya ampun, ya udah kalau nggak mau sih nggak apa-apain. Sini, sini, sini, sini, mana, mana. Oh. Makanya jadi orang jangan
Kecil. Ih, aduh, apa nih? Ibu, aduh, ibu, aduh, ibu, ibu, aduh, Bu. Mama, kamu kenapa? Nangis begini, nak? Ini mana kotor banget lagi, kenapa sih?
Hah? Bang Wardan.
Mana anak kamu tuh si Ari?
Udah bikin anak aku.
Masuk ke got tau gak sih?
Baju aku nih langsung jadi kotor.
Kamu ajarin dong anak tiri kamu itu.
Jangan suka gangguin anak orang. Tahu.
Gayanya kayak preman lo ya.
Anak gak tau diri.
Kamu apa itu teman kamu?
Ada orang penyusup.
Udah jagoan kan?
Mau ngerasain kamu?
Hah? Mau ngerasain kamu tampar?
Sampai jumpa.